Atlet Indonesia dari 8 cabang olahraga tengah berada di Jepang untuk mengharumkan nama bangsa lewat Olimpiade Tokyo 2020.
Bagaimana peluang mereka mendapatkan emas sekaligus persiapan para atlet ini untuk menghadapi pertandingan di tengah pandemi?
Untuk membahasnya kami telah terhubung langsung dengan Menteri Pemuda dan Olahraga Republik Indonesia, Bapak Zainuddin Amali.
Selamat sore Pak Menteri, apa kabar?
Selamat sore, kabar baik.
Ya, terima kasih atas waktunya bersama CNN Indonesia.
Pak Menteri, saat ini Olimpiade dilakukan di tengah pandemi. Ada juga ketakutan terkait lonjakan kasus yang terjadi di Jepang.
Apa dukungan yang diberikan kepada para atlet kita yang berangkat ke sana, Pak?
Iya, tentu para atlet kita sudah saya beri pesan ya pada saat saya mengukuhkan mereka.
Bahwa mereka di sana itu harus bisa menjaga kesehatan.
Sebab kalau sampai terkena itu berarti dia tidak bisa bertanding.
Maka hilang kesempatan itu.
Dan belum tentu 4 tahun ke depan di Olimpiade Paris dia bisa tanding.
Atau terpilih sebagai kepentingan Indonesia.
Maka yang paling utama adalah menjaga.
Apalagi informasi terakhir yang kami dapatkan.
Bahwa banyak yang terkena dan kita bersyukur itu adalah orang lain ya.
Dari negara-negara lain.
Baik itu apa namanya atletnya, kemudian juga tenaga pendukung dan penyelenggara juga ada yang kena.
Itu yang saya dapatkan informasinya.
Intinya adalah menjaga kesehatan di sana ya.
Memang harus menjaga betul kesehatannya.
Karena itu juga menjadi salah satu faktor untuk bisa bertanding.
Pesan penting yang disampaikan yaitu nomor satu menjaga kesehatan termasuk protokol kesehatan selama bertanding.
Dan juga membawa harum nama bangsa di sana.
Pak Menteri, ini terkait cabang olahraga yang akan dipertandingkan.
Cabang olahraga apa saja nih yang Bapak yakini akan membawa medali emas?
Tentunya di samping bulu tangkis yang rutin juga memberikan emas kepada Indonesia.
Sejak kita ada grand design olahraga nasional atau desain besar olahraga nasional.
Maka pola pikir kita itu berubah.
Kalau dulu Olimpiade itu tidak pernah menjadi sasaran utama.
Nah, sekarang saya dan teman-teman membuat grand design.
Dan di grand design itu sasaran utama kita adalah Olimpiade.
Sea Games dan Asian Games itu sasaran antara saja.
Hingga kalau ini menjadi sasaran utama, maka target kita adalah perbaikan peringkat.
Di Olimpiade 4 tahun yang lalu atau 2016 tepatnya ya, di Rio de Janeiro.
Itu kita peringkat 40.
Nah, ini kita akan harus perbaiki untuk supaya dia naik.
Nah, dari mana kontribusi untuk menaikkan peringkat ini?
Tentu cabang-cabang yang dikirim mereka sudah melalui kualifikasi.
Di situ ada bulu tangkis, ada angkat besi, ada panahan.
Kemudian di atletik ada juara dunia junior lalu Muhammad Zohri.
Kemudian juga menembak.
Kita punya atlet yang cukup tangguh di Tidia dan yang lain-lain.
Sehingga sekarang kalau ditanya targetnya, targetnya adalah perbaikan peringkat.
Perbaikan peringkat dari Rio.
Karena di dalam desain besar itu kita target sampai dengan 100 tahun Indonesia Merdeka.
Atau tepatnya di Olimpiade 2004.
Itu naik terus peringkat kita, itu yang kita harapkan.
Jadi kenaikan target dan.
Ya, semua cabor kita harapkan untuk bisa menyumbangkan perbaikan peringkat itu.
Target kenaikan peringkat dan pastinya mengharapkan penampilan terbaik dari para atlet kita yang ada di sana.
Strateginya adalah menjadikan Olimpiade Tokyo 2020 ini menjadi incaran utama ya.
Untuk olahraga terbesar bagi tim tim atlet yang ada di Indonesia.
Ini yang menarik juga, Pak Zainuddin.
Atlet yang berhasilkan mendapatkan medali emas di sana.
Bonus yang diberikan kepada mereka.
Ini pastinya juga menjadi sebuah kebanggaan selain medali.
Apa saja Pak, boleh dirincikan bonus bagi para atlet kita yang berhasil membawa medali ke dalam negeri?
naik nggak pak nih di tengah pandemi covid sembilan
Jadi apresiasi dan penghargaan pasti ada.
Tetapi kami sekarang tidak merinci sebab kita tidak mau para atlet kita akhirnya fokusnya mikirin itu.
Saya mau mereka.
Memikirkan bagaimana bisa berprestasi dan bagaimana pada olimpiade-olimpiade yang lalu.
Atau bahkan di tingkat yang di bawah pun pemerintah pasti memberikan apresiasi.
Nah, setelah kita lihat hasilnya seperti apa, kemudian baru kita akan putuskan.
Yang pasti ada, tidak mungkin tidak ada.
Oke, dari Olimpiade sebelumnya naik nggak nih Pak jumlahnya apresiasi untuk para atlet kita?
Ya kita lihatlah.

Negara juga sekarang kan sedang konsentrasi untuk kesehatan, untuk bantuan sosial dan pemulihan ekonomi.
Jadi tentu akan kita sesuaikan dengan situasi dan kondisi kita.
Tetapi pasti saya sampaikan jangan itu menjadi fokus dari para atlet.
Karena dia bisa ditampil di Olimpiade itu adalah sangat prestisius.
Buat dirinya, buat keluarga dan lain sebagainya.
Dan itu tidak mudah untuk.
Menjadi sejarah juga ya Pak, Olimpiade pertama yang dilakukan di tengah pandemi sekaligus juga tidak dihadiri oleh banyak penonton.
Ini pasti banyak perubahan dalam pertandingan.
Bagaimana dukungan warga Indonesia di Jepang di sana, Pak Zainuddin, untuk menyemangati para atlet yang saat ini bertanding?
Karena kan ambience-nya akan sangat berbeda ya, Olimpiade pada saat sebelum pandemi dan pada saat pandemi yang akan sepi stadion dan juga gelanggang olahraga di sana.
jadi yang sistem yang digunakan oleh penyelenggara itu sistem bubble
Dari penginapan ke tempat latihan atau tempat pertandingan.
Ya, tidak boleh keluar dari situ.
Nah, saya tidak tahu masyarakat kita yang ada di sana apakah bisa atau tidak.
Karena dengan sistem bubble seperti ini pasti akan dijaga.
Akan ketat.
Bahkan yang non atlet.
Tidak boleh keluar dari garis bubble itu.
Nah, saya nggak tahu nih yang masyarakat di sana, tetapi begini.
Kita bisa hadir langsung di venue atau di tempat tempat pertandingan atau tidak.
Yang paling penting yang dibutuhkan oleh kontingen kita adalah dukungan.
Dukungan moral, doa.
Dan ya, saya minta pada kita semua memberikan dukungan dengan apa pun hasilnya.
Karena biasanya begini.
Kalau tidak bagus langsung dicela, dibully, dan lain sebagainya.
Apalagi sekarang kan eranya medsos luar biasa.
Nah, saya menghimbau apa pun hasil yang akan didapatkan oleh kontingen kita.
Karena atlet-atlet kita ini masih sangat muda.

Jangan sampai mereka terpengaruh secara psikologis dengan apa yang kita tunjukkan di media-media sosial.
Pak Zainuddin, ini terkait dengan cabang olahraga ya.
Saat ini kan ada 28 atlet dari 8 cabang olahraga yang dipertandingkan yang ikut serta dalam Olimpiade Tokyo 2020.
Karena jika nantinya Olimpiade sudah menjadi sasaran target utama pencapaian prestasi oleh pemerintah kita.
Oleh Kementerian Pemuda dan Olahraga. Nantinya untuk keikutsertaan apa sih target dari pemerintah kita, Pak?
Di Olimpiade selanjutnya.
Ya, target pertama adalah untuk meloloskan sebanyak-banyaknya atlet di kualifikasi.
Kan berbeda Olimpiade dengan Asian Games atau SEA Games ya.
Karena itu dia harus kualifikasinya ketat dan kualifikasinya itu dengan negara-negara yang kuat.
Jadi target pertama adalah meloloskan sebanyak-banyaknya.
Semakin banyak atlet kita yang lolos, kalau sekarang 28 kan,
Nah, kita harapkan nanti pada

Itu harus lebih dari atlet yang kita kirim sekarang ini.
Kemudian yang kedua.
Kita harus segera mempersiapkan diri.
Mempersiapkan diri untuk Olimpiade Paris yang akan datang 2024.
Jadi nggak boleh ada jeda terlalu lama.
Mungkin mereka bisa istirahat dan lain sebagainya, silahkan.
Tetapi tidak boleh terlalu lama.
Pak Zainuddin, mungkin satu pertanyaan terakhir.
Ini bagaimana pesan yang ingin disampaikan kepada para atlet?
Sekaligus juga untuk para seluruh warga Indonesia yang ada di sini.
Untuk bisa menyemangati para atlet kita yang sedang bertanding.
di tengah pandemi covid sembilan belas ini di olimpiade tokyo dua ribu dua puluh
Saya mengulangi kembali apa yang saya sampaikan kepada para atlet.
Dan ofisial serta seluruh kontingen.
Pada saat saya mengukuhkan kontingen Indonesia.
Sebelum mereka berangkat.
Saya sampaikan bahwa.
Itu mewakili 267 juta lebih rakyat Indonesia.
Itu yang harus mereka pikirkan.
Mereka tidak bertanding hanya untuk diri.
Untuk keluarga, klub.
Untuk 267 lebih juta lebih rakyat Indonesia.
Harapan dari rakyat ini harus mereka tunjukkan dengan prestasi.
Dia menjaga kesehatan.
Karena sekarang suasana sedang pandemi luar biasa.
Supaya jangan sampai.
Seperti atlet yang lain.
Balik ke negaranya.
Dia positif dan dia tidak bisa bertanding.
Jadi itu yang harus dijaga.
Tidak boleh merasa bahwa sudah tertinggal dan lain sebagainya.
Itu nggak boleh.
Saya sampaikan kepada mereka.
Nah, untuk masyarakat.
Beri dukungan kepada kontingen Indonesia yang sekarang ini sedang berada di Tokyo.
Lagi yang memberi support.
Disupport dengan baik mereka.
Dan apa pun hasilnya.
Harus bisa kita terima.
Jangan sampai kalau hasilnya tidak sesuai dengan harapan.
Kemudian kita cemooh.
Kita bully dan lain sebagainya.
Itu akan membuat secara mental mereka akan down.
Karena ini atlet rata-rata masih sangat muda.
Ada yang bahkan.
Tahun.
Kita bayangkan itu.
Nah, saya berharap masyarakat dukung.
Jadi mereka semangat.
Terlepas dari harapan kita untuk para atlet membawa medali emas kembali ke Indonesia.
Tapi kita juga harus sportif menerima berbagai mungkin hasil yang mungkin tercapai oleh para atlet kita di Olimpiade Tokyo 2020.
Pak Zainuddin Amali, Menteri Pemuda dan Olahraga Republik Indonesia.
Sudah bergabung bersama CNN Indonesia Newsroom pada sore hari ini.
Selamat sore Pak, salam sehat selalu.
Salam sehat, selamat sore.